Seh, handphone baru lo.
Jah, gelap beneran. 2023 mau resesi. Terus kita harus ngapain?
Apa kita harus makan sekali sehari? Terus diminum pakai jeli-jeli penahan lapar?
Sadar, Esmeralda.
Resesi, resesi, resesi. Emang bikin keki.
Penyebabnya apa ya? Sini sini, Dinda kasih tahu.
Tahun depan itu akan lebih gelap.
Sederhananya nih, resesi ialah kondisi di mana perekonomian suatu negara dikatakan memburuk.
Di Inggris, resesi terjadi akibat pertumbuhan ekonomi negaranya tumbuh negatif selama 2 kuartal berturut-turut.
Faktornya bisa karena guncangan ekonomi mendadak seperti kondisi pandemi COVID-19.
Atau bisa juga karena utang yang memberatkan maupun akibat inflasi atau kenaikan harga yang gak terkendali.
Dampaknya apa ya? Dampaknya nilai tukar rupiah jadi melemah.
Terus ada juga kenaikan tingkat suku bunga hingga meningkatnya pengangguran akibat gelombang PHK yang nggak lagi bisa dibendung.
Belum lagi nih kenaikan harga kebutuhan sehari-hari mulai dari makanan hingga bahan bakar yang dijamin bikin klan non-sultan macam kita pusing tujuh keliling.
Rafathar pusing juga nggak ya?
Terus harus apa ya guys ya?
Tapi, nggak ada salahnya sih mulai siap-siap.
Paling basic, gih deh, mulai berhemat nih dari sekarang.
Beli yang butuh-butuh aja dan pelan-pelan bisa siapkan juga dana darurat.
Terus kalau udah hemat tapi mentok banget, ya cobalah mulai lirik side hustle alias pekerjaan tambahan.
Ngapain kek? Bikin TikTok, bikin konten.
Masa kalah sama Kak Jil?
Tetap waspada, namun stop tebar ketakutan.